Jadi kakak nggak bertanggung jawab.
Harusnya lo tuh punya waktu buat jagain adek lo.
Emang lu ada waktu buat si Indri?
Lo kerja baru seminggu.
Lu tiap hari sibuk ngeband.
Selesai kuliah tuh pulang, jangan main sampai malam.
Lo sibuk sama urusan lo sendiri.
Lo sibuk sama si Selfie.
Nyari apa, Ma?
Komik tentang orang hamil.
Tadi Mina taruh alat tes kehamilan di situ.
Harus ditaruh di dalam komik?
Bro.
Eh, Dra, Dra.
ketemu lagi di jt
ketemu lagi di jt
Iya, Mbak.
Nih, Cece teh punya produk terbaru, handphone.
Saya udah punya handphone, Mbak.
Tapi ini teh kameranya lebih bagus. Kalau kamu difoto pakai ini.
Tambah ganteng.
Handphone saya juga masih bagus, Mbak.
Eh, si Indri teh diterima jadi dokter ya?
Soalnya tadi teh Cece lihat dia ke puskesmas.
Mungkin lagi nemenin mama ke puskesmas.
Oh, jadi mamah kamu yang diterima jadi dokter?

Penting, penting. Putar balik.
Udah di sana aja.
Lu. Bukan. Siapa dong? Udah di sana aja.
Kang, kok nggak.
kang kok gak ada sih kang
Sayang.
Mungkin kamu simpen di tempat lain.
Enggak, Mina tuh inget bener.
Mina selipin di dalam komik.
mina selipin di dalam komik
semua komik udah diperiksa
Semua komik udah diperiksa.
Tapi nggak ada.
Jangan-jangan diambil sama Andri, Kang.
jangan jangan diambil sama andri kang
Selvi kan nggak hamil.
Alat tes itu bisa dipakai dua kali.

Kenapa harus di sini sih ngobrolnya?
supaya mama sama papa gak denger
supaya mama sama papa gak denger
Kalau garis duanya ini nyala.
Lo tau dari mana?
Ini gue nemu dalam komiknya.
Bisa jadi itu pembatas buku.
Lo tau pembatas buku kan?
Pembatas mana yang udah dibaca sama mana yang belum.
Mana ada orang pakai tespek buat pembatas buku.

Tadi kata Mbak Rumpi, dia ketemu Indri di puskesmas.
Pasti periksa kehamilan tuh.
Ya karena ada yang hamilin lah.
Terjadi sesuatu terus sesuatu itu. Gua tahu nggak nanya proses.
Lu sih jadi kakak nggak bertanggung jawab.
Harusnya lo tuh punya waktu buat jagain adek lo.
Emang lu ada waktu buat si Indri?
Gua kerja. Lo kerja baru seminggu.
Lu tiap hari sibuk ngeband.
Selesai kuliah tuh pulang, jangan main sampai malam.
Lo sibuk sama urusan lo sendiri.
Lo sibuk sama
Gue tuh kalut, Dra.
Gimana kalau tetangga-tetangga itu tahu?

Kita semua pasti malu.
Indri pasti dikeluarin dari sekolah.
Udah berapa bulan?
Ya gue nggak tahu.
Gue belum ngobrol sama Indri.
Mudah-mudahan aja belum lama.
Supaya kita bisa ambil tindakan sebelum mama sama papa tahu.
Kayaknya mama udah tahu deh.
Iya, tadi soalnya kelihatan panik.
Berarti Mama belum tahu.
Lu jangan emosi ya.
Ini biar gue yang ngurusin ya.
Emang temen lo ada yang pakai tespek buat pembatas buku?
Tidak tahu.

Eh, Kang.
Kira-kira Andri tahu nggak ya?
Kalau itu tuh alat tes kehamilan?
Semoga aja nggak tahu.
semoga aja gak tau
Belum tentu dia yang ngambil.
Kita cari di kamarnya Andri.
Ngomongnya jangan keras-keras, nanti semua orang denger.
Kok mintain kopi dikasihnya gini ya?
Telur setengah mateng, sehat.
Udah dikasih madu nih.
selamat beserta hem
Pak, soal pernikahan.
Selfie sama Kak Andri.
Gimana? Nikah. Baru juga.
berikan aku mis twin
Kalau udah kerja, kumpulin duit dulu yang banyak, beli rumah, baru nikah.
Bikin kopi, mintanya kopi datangnya gini ya.
Bapak kenapa sih kayak gak setuju Selvi nikah sama Kak Andri?
Gua nggak nyangka ini semua bisa terjadi.
Indri itu masih kecil.
Indri itu masih kecil.
Lo kalau ngomong yang keras.
Tadi lu suruh pelan.
Nggak usah emosian.
Lu yang bikin gue emosi.
Yaudah, yuk pulang.
Udah pulang nih?
Iya, udah Mama masuk aja.
Iya mah, masuk aja mah.